Pemerintah mengimbau masyarakat tidak mudik menggunakan sepeda motor.
Pemerintah menawarkan layanan mudik gratis yang pendaftarannya akan dibuka pada pekan depan.
Kementerian Perhubungan menyiapkan layanan mudik gratis dan mengimbau warga yang berencana mudik dengan sepeda motor untuk memanfaatkan layanan ini.
Keberangkatan akan dilakukan pada 27 sampai 29 April mendatang.
Bus disediakan untuk mengangkut 10.500 penumpang.
Tersedia juga 34 truk untuk mengangkut motor ke berbagai daerah.
Mudik gratis tersedia untuk tujuan Cirebon, Tasikmalaya, Garut, Tegal, Semarang, Kudus, Solo, Wonogiri, Purwokerto, dan Cilacap.
Pendaftaran mudik gratis akan dibuka pada pekan depan, baik secara online maupun offline.
Menyiapkan mudik gratis bagi pengguna sepeda motor atau kemudian kepada masyarakat akan menggunakan mudik gratis.
Tidak terlalu besar, kami cuma 10 miliar.
Kalau tahun 2019 kita ada sekitar 38 miliar kalau nggak salah.
Dan kemudian untuk penumpangnya atau masyarakatnya yang bisa kita angkut juga kisaran sekitar 10.000.
Pendaftaran mulai minggu depan, dan tujuannya hanya ke Jawa Barat, juga ke Jawa Tengah.